Sepatu dari kulit atau kayu mungkin sudah biasa. Namun apa jadinya kalau sepatu dari benang rajut?
Nah, sekelompok ibu rumah tangga di Kota Blitar berhasil membuat kerajinan tangan berupa sepatu berbahan benang rajutan yang lucu dan unik.
Dengan keunikannya itu, tak heran jika hasil kerajinan tangan ini telah dikirim hingga keluar Pulau Jawa.
Penasaran dengan kerajinan rajut ini? Berikut liputannya.
Iya, berbagai jenis dan model sepatu berbahan dasar benang rajutan hasil karya sekelompok ibu rumah tangga di Komplek Perumahan Pakunden, Kota Blitar, Jawa Timur ini selain cantik juga trendy dan unik.
Bahkan warna serta motifnya mampu membuat siapa pun terpesona untuk memilikinya.
Karena keunikan tersebut, sepatu rajutan ini kini tengah menjadi.
Tren dari balita hingga orang dewasa.
Ide kreatif membuat sepatu rajutan ini berawal saat Ibu Sunarsi.
Seorang istri PNS yang jenuh membuat rajutan dengan model yang sudah biasa ada.
Dengan sedikit coba-coba, siapa sangka jika akhirnya hasil karya tangan dinginnya ini justru diminati banyak orang.
Hingga akhirnya ibu satu anak ini selalu sibuk memenuhi pesanan dari berbagai daerah.
Akhirnya saya membuat sepatu besar dengan cara ya nyoba-nyoba.
Akhirnya banyak yang menanyakan dan beli.
Untuk pasarnya kita dari Malang itu banyak, Mas. Pertama Malang, Surabaya, terus Jogja, Bali, dan Batam.
Terakhir ini parah.
Pelanggan sepatu rajutan ini biasanya datang langsung ke rumah Ibu Sunarsih.
Mereka tertarik dengan sepatu rajutan ini karena jarang ditemui di pasaran.
Dan harganya sangat terjangkau.
Pertama unik, yang kedua itu model-modelnya.
Jadi untuk cucu saya itu lucu gitu loh, Mas.
Dalam sehari, satu orang mampu menghasilkan sekitar 4 sampai 7 pasang sepatu berbagai ukuran.
Dengan harga antara Rp10.000 hingga Rp300.000 per pasangnya.
Hasil kerajinan ini mampu membantu menambah penghasilan tambahan di sela mengisi waktu.
Ya, untuk tambahan penghasilan.
Lek butuh apa-apa di rumah gitu loh, Mas, kan ada tabungan gitu.
Jadi bisa nambah penghasilan suami gitu Pak ya.
Dengan semakin banyaknya pesanan yang datang dari berbagai kota besar di Pulau Jawa.
Bahkan hingga keluar pulau seperti Bali dan Batam.
Dalam sebulan Ibu Sunarsi bisa meraup omset hingga 7 juta rupiah.
Anda tertarik untuk belajar membuat sepatu rajut?
Atau hanya sekedar memilikinya untuk koleksi sepatu cantik Anda?